Mami itu salah memilihkan calon buat kamu.
Mami gak becus membedakan antara perempuan yang baik dengan yang enggak, begitu?
Umi bukan gitu mami sayang.
Tapi kan nanti Bobby yang mau ngelamar Cindy, ya Mami dengerin omongan Bobby juga deh.
Kalau kamu memang merasa lebih hebat, kamu gak mau nurut, kamu gak mau dengerin lagi mami.
Ya udah, terserah kamu aja deh.
Kalau kamu gak mau dengerin Mami, Mami gak mau mikirin hidup kamu lagi.
Mbak Rono udah kerja lagi di sini.
Iya, Dok, memang benar besok pagi Mbok mau pulang. Kok kamu tahu?
Centini bakal kesepian kalau ndak ada Simbok.
Teman Centini siapa dong untuk buat curhat, mengadu.
Oh, itu gampang. Nanti Mbok kalau udah di kampung beli madu untuk kamu.
Di sana memang lebih murah loh madu.
Kita semua akan kehilangan Mbok Rono.
Borono itu sudah lama tinggal di keluarga ini.
Sejak Doni dan Windy, kakak-kakaknya Bobby.

Nikah, sudah kerja di luar negeri.
jadi bagi kami mbak rono udah berada di luar negeri
Itu sudah seperti keluarga sendiri.
Ya, walaupun nanti Mbok Rono udah gak kerja di sini.
Tapi ini tetap rumahnya Mbok Rono.
Jadi kapan aja mau main ke sini.
Mau dateng sama cucunya.
Saya tunggu ya.
Oh, kalau hari Minggu anak saya mesti libur.
Jadi saya bisa ke sini diantar anak saya.
Tapi nggak bisa pulang, Ndoro, jauh.
Jadi mesti nginep. Boleh kan?
Mau datang ke sini.
Silahkan loh, ini kan rumahnya Mbok Rono juga.
Sayang ya, padahal besok Bobby udah mau lamaran.
Harusnya Mbok Rono itu tinggal di sini terus sampai nikahan dulu.
Lamarannya jadi toh, Bu?
Iya, ada apa, Bob?
Bobby boleh ngomong sama Mami nggak sebentar?
Iya, ada apa?
Bobby tadi udah ngomong sama papi di depan.
Jadi berarti kamu sudah tahu tentang rencana kita besok malam.
Itu dia, Mi.
Kan waktu itu mami bilang soal lamaran santai-santai aja.
Terserah Bobby.
Ini tuh kan cuma lamaran.
Kamu tuh cukup datang membuat ikatan dengan Cindy.
Belum ada acara apa-apa kok.
Itu dia, Mami.
Sayang, Bobby belum siap buat bikin ikatan sama Cindy.
Bobby masih pengen bebas aja, Mi.
Maksud kamu bebas aja apa?
Ya Bobby kan sama Cindy baru kenalnya baru bentar.
Cinta juga masih sedikit, Mi.
Kalau Bobby udah mantap sama Cindy, jangankan lamaran.
Setelah lamaran dengan Cindy, kamu tetap bisa bebas kok.
Justru dengan ikatan kamu dengan Cindy itu bisa memperkuat perasaan cinta kalian satu sama lain.
Ini mama memilihkan dia untuk kamu itu bukan tanpa pertimbangan.
Menurut Mami dia itu yang terbaik buat kamu. Terbaik buat Mami.
Amin.
Bobby, Cindy tuh belum dewasa, masih anak-anakan banget, cempiringan.
Ah, jadi menurut kamu bagaimana?
Mami itu salah memilihkan calon buat kamu.
Mami nggak becus membedakan antara perempuan yang baik dengan yang
Bukan gitu, Mami sayang.
Tapi kan nanti Bobby yang mau ngelamar Cindy, ya Mami dengerin omongan Bobby juga deh.
Kalau kamu memang merasa lebih hebat, kamu gak mau nurut, kamu gak mau dengerin lagi mami.
Ya udah, terserah kamu aja deh.
Kalau kamu gak mau dengerin Mami, Mami gak mau mikirin hidup kamu lagi.
Kalau ndak ada Simbok, Centini mau cerita ke siapa lagi?
Padahal sekarang ini Centini butuh curhat.
Mbok tuh gak bisa kirim surat. Kan dari dulu Mbok itu sekolahnya nggak tamat.
Mbok, sepertinya Centini harus mengubur.
Mimpi-mimpi Centini tentang Mas Bobi.
Besok malam, Mas Bobi mengikat janji sama orang lain.
Centini gak punya hak untuk sakit hati.
Siapa yang sakit hati? Mbok itu pulang karena mbok itu mau istirahat.
Nggak mungkin saya sakit hati, wong Ndoro itu baik banget kok.
Jen, kenapa lu nangis? Dimarahin juragan mami?
Ini lagi minta mie buat bikin sendiri. Kok nyuruh-nyuruh kayak juragan aja.
Bang Rono mau pulang kampung, Bang. Dia mau pensiun.
Dia gak kerja lagi di
Oke, oke banget tuh.
Rumah ini sekarang jadi tenang dan damai.
Porono mau pulang kampung, kita jadi untung.
Mbok Rono mau pergi, kita kagak ribet lagi.
Bang Pi kok jadi jahat kayak gitu sih?
Orang mau pulang kampung kok malah kegirangan sampean iki.
Harus merasa kehilangan dong.
Bukan malah kegirangan kayak gitu.
Maksud gue bukan begitu, Cen.
Ya gue juga selama ini udah ngerasain Mbak Rono itu udah kayak orang tua gue sendiri.
Cuman kan lu tahu.
Pala gue nih tiap hari pengeng ngedengerin Mbak Rono ngoceh melulu.
Mending kalau bener. Nah ini kan kagak.
Ih, kamu itu yang hitam seperti burung gagak.
Sudah, Tin, jangan dengerin omongan dia.
Dia memang begitu orangnya.
Tuh kan, udah mulai lagi tuh.
Siapa yang kagak mati muda?
Oh, dasarnya nggak sopan.
Udah, udah, udah.
Biar bagaimanapun juga.
Dia ngurus kamu sejak kecil.
Bobby gak sampai hati, Pi.
Masa nganter aja gak punya hati?
Kan karena Bobby punya perasaan, Mi.
Perasaanku saat ini lagi sentimen.
Ya, papi paham.
Papi tahu, papi tahu.
Bobby ini sebetulnya perasaan yang sangat halus.
Tapi mungkin juga ada masalah lain.
Atau kamu masih beratin acara lamaran nanti malam?
Kepikiran aja gitu sama Mbak Rono.
Itulah, Mi.
Bagus kalau gitu.
Ya udah, Mami siap-siap dulu.
Papi jangan ngerasa menang dulu.
Bobby bakal cari jalan keluar.
Bobby bisa ngatasin keadaan ini semua.
Jadi ntar malam acaranya gimana?
Kita bikin yang meriah kan? Ya dong.
Biasa aja.
Kita berpakaian yang rapi.
Kita siapin suguhan yang pantas.
Itu aja.
Om Susilo yang minta begitu, Sin.
Ini kan baru pertemuan resmi biasa.
Baru pertama kali.
Kalau pesta pertunangan kamu sama Bobby.
Baru kita undang yang agak ramean.
Ya, masa gak meriah sih?
Ini kan bakal jadi hari yang spesial banget buat si.

Undang temen Cindy.
Ini kan urusan keluarga inti kita.
Papa.
Rasa itu belum perlu.
Lagian kemarin kan kamu udah ngundang teman-teman kamu.
Waktu acara ulang tahun kamu kemarin.
Nanti aja pas tunangan kamu sama Bobby.
Abah.

Pak, ntar malam kan Cindy bakal jadi orang paling bahagia nih.
Dan Cindy pengen temen-temennya Cindy.
Ngerasain kebahagiaan Cindy juga.
Jadi sini mau ngundang.
Kamu mau undang berapa orang?
Banyak amat sih Cindy. Kan kita belum nyiapin apa-apa loh.